Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News dan kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita.
Kita akan langsung memantau situasi langsung di Ukraina.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan salah satu warga negara Indonesia yang berada di Ukraina.
Ada Benny Sitanggang. Selamat sore, Mas Benny.
Selamat sore Mbak Reparina ya.
Mas Benny, Anda saat ini berada di Kiev atau di kota lain? Kabarnya Anda tidak berada di ibu kota.
Ya, kami sedang berada di kota Ternopil, kami tinggal di sini.
Itu waktunya ke Kiev kira-kira 5 jaman lah kalau naik mobil.
Oke, situasinya sendiri di Thermopylae seperti apa ya?
Kalau kita di sini semenjak dari pagi sampai sekarang setiap beberapa menit itu ada siren atau alarm.
Untuk mengingatkan kita itu untuk waspada ya, kita itu pasti buat alarm.
Jadi setiap beberapa menit itu nanti alarmnya akan bunyi.
Untuk mengingatkan kita untuk tetap waspada.
Dan kita di sini situasinya aku lihat tadi aku jalan keluar, masyarakat tetap menjalankan aktivitas seperti biasa.
Bahkan sekolah masih ada yang pergi sekolah juga.
Oke, dari pemerintah setempat tidak ada yang memberikan peringatan ataupun himbauan kepada warga?
Ya ada himbauan, kan Presiden sudah mengumumkan kalau kita lagi udah ada war ya.
Darurat militer, ya.
Tapi masyarakatnya tetap diimbau untuk tidak panik karena tentara Ukraina akan menjaga kedaulatan negara mereka kayak gitu.
Oke, Mas Benny, apakah Anda mendapatkan peringatan ataupun himbauan dari KBRI yang ada di Kiev?
Kalau dari KBRI.
Masyarakat Indonesia dikumpulkan.
Sudah dikumpulkan, jadi dikumpulkan semua masyarakat Indonesia.
Nanti bakalan dibawa pulang kalau memang udah dievakuasi.
Aku nggak bisa kasih full informasi karena agak kita nggak boleh terlalu open untuk situasi ini.
Jadi nggak membuat panik untuk masyarakat Indonesia atau keluarganya.
Keluarga kita yang ada di sana.
Jadi kita itu udah dikasih informasi, dikumpulin.
Nanti kita bakalan dibawa ke kota terdekat, Lviv.
Di situ dekat ke.
Jadi ke perbatasan Poland lebih aman.
Jadi dari kalau nggak bisa nanti lewat udara, lewat darat ke Poland.
Habis itu dari Poland baru lewat udara ke Indonesia.
Oke, itu jaraknya berapa lama dari Kiev ke perbatasan di dekat Poland itu?
Melalui jalur darat berapa lama?
Mereka jemput ya, semuanya dijemput oleh KBRI.
KBRI berusaha menjemput semua masyarakat Indonesia di mana pun.
Karena ada di beberapa kota.
Sana palingan kalau nggak salah 3 jam, 4 jam juga.
Oke, artinya proses evakuasi melalui jalur darat itu sudah disiapkan oleh KBRI.
Sehingga semua WNI yang ada di Ukraina dikumpulkan di Kiev.
Kumpulkan di KBRI.
Oke, dikumpulkan di KBRI di Kiev.
Kemudian akan dibawa melalui jalur darat.
Dijemput begitu ya untuk dibawa ke perbatasan dekat Polandia.
Ya, jika situasinya sudah tidak memungkinkan ya.
Karena kan seperti yang saya bilang tadi,
Sebagian masyarakat masih menjalankan aktivitas seperti biasa.
Anda dan teman-teman yang berada di Ternopil ini tidak berangkat ke Kiev?
Karena kan kabarnya KBRI mengumpulkan semuanya, meminta WNI agar datang ke KBRI.
Kalau saya memutuskan untuk stay.
Karena kondisi istri saya yang sedang hamil tua, karena udah 9 bulan.
Mungkin akhir bulan ini lahiran.
Jadi aku memutuskan untuk stay di sini.
Dan kita masih komunikasi kok terus sama KBRI.
Kalau aktivitas di sana tadi Anda katakan masyarakat masih ada yang tetap beraktivitas.
Tapi bagaimana dengan aktivitas perekonomian?
Karena kalau kita lihat di kota-kota lain sudah banyak warga yang mengantri ATM untuk mengambil uang cash.
Karena mereka ketakutan kalau misalnya nanti ada pasokan uang cash yang terhambat begitu.
Kalau di kami, tadi kami juga sudah tanya bank, di mana kami membuat bank.
Katanya masih.
katanya masih aman
Tapi kalau mungkin yang di daerah yang terkena.
Karena ada beberapa kota yang kena itu Odessa,
Ini ada saya buat listnya.
Di situ katanya udah mulai ngantri dan susah.
Apalagi untuk bahan bakar, untuk cash juga.
Jadi mereka tetap.
Dan di sana udah ini ya.
Udah macet banget di sana.
Kita tunggu nanti bagaimana situasi terkini di Ukraina.
Semoga seluruh WNI kemudian bisa selamat begitu ya.
Dan terhindar dari perang yang sudah pecah ini antara Rusia dan juga Ukraina.
Sehat selalu Mas Benny dan juga istrinya yang akan melahirkan.
Nanti kita akan update lagi situasi Anda berserta dengan keluarga dan juga WNI lainnya di Ukraina.
terima kasih sudah meluangkan waktu untuk cnn indonesia newsroom sore hari ini